Kamu kok ngeliatinnya kayak gitu sih?
Aku kan jadi malu.
Om beli semuanya ya.
Kamu tuh sebenarnya.
Aku juga punya keberanian.
Untuk menyatakan cinta.
Lagu ini.
Itu siapa sih berisik banget?
Yang always selalu datang setiap pagi.
Beruntung apanya yang ada berisik.
Semuanya tuh kita ambil hikmahnya, Non.
Seumpamanya ini bibi nih ya, diapelin sama si dia.
Tiap pagi ada yang ngapelin, tiap pagi ada yang jrang-jreng-jrong.
Tiap pagi ada yang menyatakan cinta.
Tapi kalau Bibi nggak suka sama orang itu, Bibi tetap senang.
Cinta itu akan datang karena terbiasa.
Iya bener juga. Tos. Laura.
Kok kamu ada di
Nih, aku bawain sarapan buat kamu.
Nasi bungkus kesukaan kamu. Nih.
Kamu tahu dari mana rumah aku di sini?
Ada aja. Udah, nggak usah kebanyakan mikir. Nih, mendingan makan dulu. Mumpung masih hangat nasi bungkusnya. Nih.
Gak bisa, aku udah telat.
Ya udah, kalau gitu aku nebeng sama kamu ya.
Ya nggak bisa juga. Helmnya cuma satu.
Aduh, emang salah gue apa sih sama dia?
Hampir seminggu lebih gue kerja di tempat dia.
Tapi tetap aja nggak ada perkembangan.
Aduh, lo jangan.
Nyerah dong, lo harus semangat.
Eh, tapi bener, Rel.
Cuman biasanya kalau cowok dingin kayak Neo itu.
Dulunya pasti punya trauma yang mendalam soal percintaannya.
Mungkin juga sih.
Aduh, Rel, gawat, Rel, gawat.
Aduh, lo kenapa sih?
Cowok kayak gitu tuh paling susah dideketin.
Ya gimana sih lu tuh jangan bikin Aurel tambah down.
Gue cuma memberitahukan.
Iya, tapi gempa gara-gara lo tau gak?
Enggak, gue gak akan nyerah.
Gue gak akan nyerah.
Malahan gue pengen nyari tahu.
Apa penyebab dari sikap dingin Neo itu?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku nebeng sama kamu ya.
Soalnya kebetulan aku mau ke daerah dekat rumah kamu.
Karena aku udah bilang.
Helm aku itu cuma satu.
Oh, nggak apa-apa, tenang aja.
Dalam tas aku ini.
Ada helm juga.
Sedekat ini sama Neo. Udah, di sini aja. Iya. Makasih ya.
Kadang dalam kerjaan aku emang nggak becus.
Aku akan berusaha untuk melakukan yang terbaik untuk kamu.
Makasih ya.
Udah ngasih aku kesempatan untuk kerja.
Kamu kok ngeliatinnya kayak gitu sih?
Aku kan jadi malu.
Kalau gitu, Om beli semuanya ya.
Nah, sekarang permen kamu kan udah laku.
Kamu udah boleh.
Ya.
Ternyata punya hati selembut itu.
Ini buat kamu.
Buat aku? Iya, semua.

Baik. Semoga ini.
Kalau Neo udah mau membuka hatinya.
Untuk aku.
tidak ada katanyah tersenyum namanya
kamu tak punya masalah
semoga ini pertanda baik